Ibu almarhum Yosua Rosti Simanjuntak emosi di persidangan, bersaksi di depan terdakwa Kuat Maruf dan Ricky Rizal.
Rosti Simanjuntak meminta agar terdakwa Kuat dan Ricky jangan hanya meminta maaf, tapi juga berkata jujur.
Mendengar ratapan ibu almarhum Yosua, Kuat Ma'ruf menangis.
Bapak sebagai penasehat hukum, tolong diselidiki ini Kuat Ma'ruf ini sebenarnya.
Maukah berkata jujur, jangan hanya berkata maaf.
Jangan hanya berkata maaf, kalau maaf di bibir gampang.
Di sinilah saya bisa berketemu dengan si Kuat Ma'ruf yang begitu besar perannya bersama Bu Putri.
Membangun, membunuh anakku ya almarhum Yosua.
Begitu juga dengan si Ricky Rizal.
Bagaimana sikap kamu patriot sebagai anggota polisi?
Yang kamu sudah lakukan di depan hakim dan di hadapan Tuhan.
Jangan hanya di mulut ya.
Mulut ini gampang, mulut itu adalah harimaumu yang mendekam dirimu sendiri.
Jadi mohon berkata jujur itu.
Terima kasih, Pak Hakim.
Sebelumnya dalam sidang yang digelar pada Rabu di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan,
Terdakwa Kuat Ma'ruf dan Bripka Ricky Rizal menanggapi keterangan saksi yang dihadirkan jaksa.
Yaitu 11 orang keluarga Yosua.
Hakim kemudian memberikan kesempatan kepada kedua terdakwa yang menyampaikan duka cita dan permintaan maaf.
Berduka cita atas meninggalnya almarhum Joshua.
Dan semoga almarhum Joshua diterima di sisi Tuhan Yang Maha Esa.
Serta keluarga besar diberi ketabahan dan kesabaran.
Dan saya berharap biar proses pengadilan yang akan menentukan salah atau tidaknya saya.
Karena demi Allah, saya tidak ada niat apa seperti yang didakwakan kepada saya.
Saya juga berharap kepada Ibu Rosti Simanjuntak, Bapak Samuel Huta Barat.
Serta keluarga besar almarhum Yosua.
Untuk dapat memberikan.
Maaf kepada saya atas kebodohan dan ketidaktahuan saya pada saat terjadi situasi saat itu.